Kita beralih ke informasi tentang Gunung Semeru, karena Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur kembali mengeluarkan guguran lava pijar pada Selasa pagi.
Inilah rekaman CCTV BPBD Kabupaten Lumajang yang menunjukkan Gunung Semeru mengeluarkan guguran lava pijar yang mengarah ke kawasan Besuk Kobokan.
Hingga kini Gunung Semeru masih terus berstatus level 4 atau awas.
Dari data pos pengamatan Gunung Api Semeru hingga Selasa pukul 6 pagi mencatatkan Gunung Semeru mengeluarkan letusan 22 kali, guguran 5 kali, abu vulkanis dalam 4 kali, dan tektonik lokal 1 kali.
Petugas mengimbau warga agar tidak melakukan aktivitas di sektor tenggara sejauh 17 km.
Warga pun diminta untuk waspada akan adanya potensi awan panas guguran serta guguran lava.
Dan lahar di sepanjang sungai yang berhulu di Gunung Semeru.
Aktivitas Gunung Semeru dari laporan PVMBG, kebetulan kami berada di posko penanganan darurat erupsi Semeru pada tahun 2022 ini.
Teramati ada 9 kali asap lava pijar yang untuk ini yang ketinggiannya ini kurang lebih hampir